Terima kasih Anda masih bersama kami.
Aksi memukau ditunjukkan ratusan crosser di Mojokerto.
Saat menyusuri lintasan ekstrim di lokasi tambang galian C.
Bahkan crosser wanita berulang kali terjatuh dari atas motor trailnya.
Saat berusaha menaklukkan tanjakan berlumpur setinggi 15 meter. Ratusan crosser dari berbagai komunitas motor trail Senin siang berusaha.
kroser yang berlumpur setinggi lima belas meter
Tidak hanya crosser laki-laki unjuk kebolehan di medan ekstrim.
Juga ditunjukkan oleh crosser wanita.
Ia berulang kali terjatuh saat mencoba melintasi tanjakan ekstrim berlumpur setinggi 15 meter.
Meski ekstrim, para crosser ini tetap semangat.
Karena rute kali ini cukup menjadi pengalaman berharga bagi para peserta.
Ekstrim banget ya. Heeh. Terus dari bawah tuh udah mulai deg-degan ya.
Pas naik ke atas, aku jatuh kayaknya mau nambah lagi.
Adrenalin nambah terus.
Nggak takut, Mbak ya? Enggak. Ini kan olahraga.
Nggak usah takut.
Para crosser sengaja memilih tambang galian C.
Karena lokasi ini dianggap lebih menantang dan memacu adrenalin.
Bahkan lebih seru dibanding menyusuri sungai atau hutan.
Untuk hari ini kan kita gunakan jalur-jalur yang lebih ekstrim.
Soalnya kan teman-teman.
Kalau jalur biasa itu kan kayaknya kurang enak gitu.
Jadi kita cari tempat-tempat yang seperti galian.
Terus ini kan seperti tanah gitu.
Jadi ya licin, kemungkinan orang-orang.
Tak ayal, aksi para crosser ini pun menjadi tontonan ratusan warga sekitar.
Selain menjadi ajang silaturahmi,
Diharapkan kegiatan ngetrail bareng ini bisa menumbuhkan rasa kebersamaan.